Ya, tapi biasanya akhir pekan juga biasanya cukup macet. Betul.
Apalagi kalau misalnya masih tanggal-tanggal muda begitu, banyak yang jalan-jalan.
Jalan-jalan keluar kota juga.
Tapi kita harapkan dengan diberlakukannya ataupun beroperasinya salah satu transportasi publik yang satu ini bisa mengantisipasi kemacetan.
Tentunya ini sudah ditunggu-tunggu, bahkan ini sudah cukup lama ya, hampir sekitar 20 tahun lamanya penantian ini.
Di mana moda transportasi Mass Rapid Transit atau MRT ini ternyata memang segera dihadirkan begitu ke masyarakat yang khususnya yang ada di ibu kota Jakarta ini.
Iya, proyeknya pun ini senilai 16 triliun rupiah yang melibatkan ribuan pekerja ini segera beroperasi pada Maret
Berikut ini Mass Rapid Transit Jakarta dalam angka.
Tahap 1 dimulai pada Oktober 2013 dengan biaya 16 triliun rupiah. Ada 13 stasiun yang dilalui oleh MRT Jakarta tahap pertama yang desain dan konsepnya berbeda-beda dari masing-masing stasiun.
Sesuai dengan profil lokasi stasiun tersebut. Dengan adanya 6 kereta dalam satu rangkaian,

Jumlah penumpang yang bisa ditampung adalah 250 sampai 300 penumpang dengan 50 di antaranya dialokasikan untuk duduk di dalam kereta MRT.
Kita sudah sampai di stasiun terakhir, di stasiun Bundaran Hotel Indonesia.
Tadi saya berangkat dari stasiun Lebak Bulus adalah pada pukul 9.20 dan saat ini adalah pukul 9.15.
Itu artinya hanya dibutuhkan waktu 30 menit saja untuk sampai.
Dari Lebak Bulus ke Bundaran Hotel Indonesia.
Sebuah catatan waktu yang lebih efisien jika dibandingkan dengan kita menggunakan kendaraan pribadi dengan jarak tempuh yang sama yang bisa memakan waktu lebih dari satu.